Harga komoditas pangan khususnya beras kembali melonjak.
Pemerintah menduga kenaikan ini akibat dari stok beras berkurang.
Alhasil, pemerintah akan mengimpor 500 ribu ton beras khusus.
Ketidakakuratan data soal berapa angka pasokan beras nasional dinilai menjadi permasalahan.
Awal 2018, harga bahan pokok khususnya beras kembali merangkak naik.
Harga beras melambung tinggi dari harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah lewat Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 57 Tahun 2017.
Pemerintah merencanakan membuka kembali keran impor beras sebanyak 500 ribu ton.
Awalnya, Kementerian Perdagangan menunjuk PT Perusahaan Perdagangan Indonesia atau PPI untuk mengimpor beras khusus.
Namun, pemerintah akhirnya memutuskan impor beras khusus akan ditugaskan kepada Perum Bulog.
Tapi perlu saya luruskan juga, yang mengimpor itu Bulog, bukan PPI, itu salah itu.
Yang mengimpor itu Bulog.
Sejak Sabtu, sejak Jumat saya sudah suruh koreksi itu.
Harus Bulog yang mengimpor dan Bulog.
Ketidakakuratan data pangan dinilai ikut berkontribusi dalam gejolak harga beras.
Yusuf Kala mengakui ketidakstabilan harga beras di masyarakat terjadi lantaran adanya kesalahan data antar kementerian dan lembaga.
Sudah, BPS sudah bikin penelitian ulang tentang berapa sebenarnya.
Ya karena kenapa kita harus cepat segera menstabilkan ini?
Bahwa Anda kesalahan data, kekeliruan data ya terjadi.
Ya, secara nasional lah terjadi masalah.
Ya, baik di BPS, di pertanian.
Sementara, Ombudsman Republik Indonesia menemukan 6 gejala maladministrasi dalam stok beras nasional.
Mulai dari penyampaian informasi stok beras oleh Kementerian Pertanian.
Yang tidak akurat, penyalahgunaan kewenangan, hingga adanya konflik kepentingan.
Ombudsman menyarankan pemerintah segera mengambil langkah mencegah terjadinya maladministrasi dan meluasnya ketidakpercayaan publik.
Salah satunya adalah koordinasi secara menyeluruh untuk pemerataan stok nasional dan mendorong BPS untuk menyediakan data lebih akurat.
Permasalahan data pasokan beras turut diamini Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Atau KPPU. KPPU menilai kredibilitas data yang dipublikasikan Kementerian Pertanian dan BPS rendah.
Ketua KPPU meminta pemerintah untuk segera mengaudit data produksi beras di BPS dan Kementan.
Hal ini dilakukan agar tidak terjadi simpang siur data yang menyebabkan terjadinya perdebatan nasional.
Menanggapi kisruh soal data perberasan nasional, pemerintah melalui Kementerian Koordinator Perekonomian.
Akan menyempurnakan data luas panen, produktivitas, dan produksi melalui kerjasama BPS dan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Selain itu, pemerintah akan memverifikasi lahan oleh pihak independen dan menggunakan basis data kebijakan satu peta atau One Map Policy.
Ke depannya, kegaduhan soal tata kelola perberasan khususnya terkait keakuratan data diharapkan tidak terjadi lagi.
Jangan sampai ada lagi anggapan beda lembaga, beda angka.
Pengendalian harga pangan terutama beras menjadi keharusan.
Pasalnya, beras sudah menjadi kebutuhan utama masyarakat Indonesia.
Kus Indra, CNN Indonesia.